PT Freeport Indonesia akhirnya resmi menjadi sponsor utama Persipura Jayapura.
Untuk mengarungi kompetisi dan turnamen musim ini.
Setelah sempat berhenti mensponsori tim Mutiara Hitam pada 2017.
Kini Freeport kembali memperbarui komitmennya menyuntik dana.
Bagi kesebelasan asal Jayapura tersebut.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend edisi terakhir ini.
Mewakili redaksi dan kru yang bertugas.
Saya ucapkan terima kasih atas atensinya selama ini.
Rian Hasri pamit, jangan lupa untuk tetap sportif dan Citius, Altius, Fortius.
Setelah sempat mengalami kesulitan finansial, Persipura kini dapat bernafas lega.
Freeport memastikan kembali menjadi sponsor utama tim Mutiara Hitam musim ini.
Tim Liputan CNN Indonesia berkesempatan untuk menyaksikan rangkaian acara.
Penandatanganan MOU kedua belah pihak atas undangan PT Freeport Indonesia di Timika.
Riza Pratama menyatakan.
Kerjasama sponsorship dengan Persipura merupakan komitmen Freeport.
Dalam memajukan sepak bola di Indonesia dan di Papua pada khususnya.
Kerjasama ini bernilai total 10 miliar rupiah.
Di mana 9 miliar akan diberikan selama masa kompetisi dan turnamen.
Sedangkan 1 miliar sebagai bonus apabila Persipura berhasil juara.
Kita akan memberikan mereka apa namanya?
Dana untuk mereka berlatih, bertanding.
Kita berikan dana, kemudian jika mereka menang kita akan berikan bonus.
Nilainya adalah 10 M total, di mana 9 M kita berikan selama musim liga dan turnamen.
Kemudian apabila mereka memenangkan juara liga, mereka mendapatkan bonus 1 M.
Selain penandatanganan MOU, Persipura dan Freeport menggelar coaching klinik.
Di lapangan Kuala Kencana yang diikuti anak-anak sekolah di Timika.
Anak-anak tetap antusias menerima materi latihan dari idola mereka.
Meski sepanjang sesi hujan deras mengguyur kawasan Kuala Kencana.
Usai sesi coaching klinik, acara dilanjutkan dengan launching jersey terbaru Persipura.
Yang akan dipakai pada kompetisi musim mendatang.
Acara dilanjutkan dengan pertukaran dokumen MOU kerjasama sponsorship antara Freeport dan Persipura.
Ketua Umum Persipura Ben Hur Tomimano.
Mengungkapkan rasa syukur atas kembalinya Freeport sebagai sponsor utama Persipura.
Dana segar ini dapat membantu persiapan Persipura mengarungi kompetisi musim ini.
Termasuk merekrut pemain baru untuk melengkapi skuad yang ada.
ketua umum persipura ben hur tomimano
menerima persyukuran dari masyarakat papua dan persipura manila
Yang sedikit terlambat. Namun ia menegaskan tim
yang tahun ini siap untuk menoloskonsori persipura jayapura
Air ini akan tetap berusaha untuk merengkuh gelar juara.

kapten tim buasolosa sendiri mengaku persiapan timnya yang sedikit terlambat

Tim asuhan Peter Butler ini akan melakukan serangkaian uji coba di Surabaya bulan ini.
Sebagai bagian dari persiapan pramusim.